Umurnya ratusan tahun tumbang. Selain pohon, lapak di sekitar umbul juga rusak tertimpa.

Pengunjungnya pada lari ke sini. Setelah itu barulah pohonnya tumbang. Pohon, ya, pohon tumbang. Terus ya alhamdulillah tidak ada korban sama sekali. Tumbang. Pemerintah desa hingga kini masih mendata kerugian.
Kepala Desa Sidowayah, Kecamatan Polanharjo, Mujahid Jarianto menjelaskan, Tentu saja ada.
Selain di Umbul Manten, angin kencang juga merusak Umbul Siblarak.
Beberapa pohon tumbang dan atap lapak rusak.
Untuk hari ini dan beberapa waktu yang akan datang mungkin kita tutup sementara.
Karena memang hari ini juga akan kita eksekusi.
Tetapi untuk menjaga kelestarian alam yang ada, hari ini kita datangkan alat berat.
Kalau bisa hari ini juga alat berat datang dan kita eksekusi langsung, Mas, pada hari ini.
Umbul Manten menjadi salah satu tujuan wisata favorit di Klaten setelah banyak yang mengunggah foto di media sosial.
Ketenaran Umbul Manten tidak kalah dengan Umbul Ponggok.
Namun kelebihan umbul ini karena ada pohon besar.
Yang menaungi kawasan wisata air. Kartika Bagus, Klaten.